Macemnya, belum lagi kita harus dapat persetujuan RUPS.
Dan itu pun masih tahapan awal.
Dan rentan waktunya masih sangat panjang.
Kamu gak bisa bantu saya, Jess?
Kamu gak setuju?
Atau gimana sih?
Kamu sahabat saya loh, Jess.
Buktinya mana? Mau bantuin kayak gimana?
Tante lihat dari sini.
Akhirnya, untuk pertama kalinya.
Mama akan memegang tanganmu kembali.
Tadi Al ada di situ.
Tadi tante lihat sendiri dia ada di situ.
Tapi tante yakin ini kan ruangannya?
Diobservasi di situ sama dokter.
Maaf Pak, Bu, ada yang bisa saya bantu?
Nama Aldebaran Alfahri yang tadi ada di situ.
Yang sedang diobservasi sama dokter.
Oh, yang tadi dirawat di sini.
Sudah dipindahkan ke ruangan rawat nomor 3, Bu.
Itu ruangannya sebelah mana?
Bapak bisa belok kiri saja sebelah sana.
Oke, oke. Makasih ya. Let's go there.
kemana nanti ahh

Ingin sekali saya melihat wajah kalian.
Teman-teman saya apa kabarnya ya?
Selamat pagi, Mbak Jessica. Selamat pagi, Elsa. Selamat pagi, Ninda. Baik.
Bu Elsa selamat bekerja. Kalau gitu saya langsung ke ruangan saya ya.
Maaf Elsa, kamu mau ke ruangan Mbak Jessica ya? Iya, saya mau ke ruangan.
Jessica, kenapa? Gak bisa, Sa. Kan saya udah kasih tahu ke kamu. Kalau kamu mau ke ruangan
Mbak Jessica harus lewat saya dulu izinnya. Apa sih? Kenapa harus lewat kamu terus sih? Saya
Ada keperluan buat ngomong sama Jessica, ngerti? Jangan, Sa. Peraturan tetap.
Jess, ada yang mau saya bicarakan sama kamu dan ini penting.
Ada apa lagi ya?
Kalau kamu sahabat saya, kamu harus bantuin saya. Kamu harus cepet-cepet ACC.
Proposal yang saya buat supaya saya bisa langsung menangani perusahaannya Nino.
Maksud kamu gimana? Saya ini kebijakan kantor loh. Dan kita sama sekali nggak bisa.
Mencampur adukan dengan persahabatan kita, nggak profesional namanya.
Nggak profesional gimana sih, Jess? Saya benar-benar udah profesional loh. Saya susah-susah.
Untuk bikin proposal itu dan kamu sendiri juga udah baca kan? Jadi kurang profesional.
Apa coba? Iya betul, saya sudah membaca proposal kamu dan ini masuk akal. Kalau
Misalkan menurut kamu itu masuk akal, berarti kamu setuju dong dengan usulan saya?
Masuk akal dari sudut pandang pemikiran kamu, Sa.
Tapi untuk perusahaan.
Maaf, kita belum bisa. Nggak bisa dari sisi mananya ya, Jess?
Atau enggak kayak gini deh, kamu kasih tahu kesalahannya di mana, biar saya revisi.
Saya revisi, nanti saya langsung kasih ke kamu, kamu baca lagi. Oke? Biar kita bisa.
Meetingin lagi.
Maaf, Mbak Jessica, saya nggak bisa menahan Elsa untuk nggak masuk ke sini.
Jess, gimana? Apa salahnya sih kita berdiskusi, Jess? Kamu nggak bisa bilang kamu nggak setuju.
Tanpa kamu kasih tahu kesalahannya di mana. Sekarang jelas-jelas perusahaannya Nino itu.
Sudah masuk daftar perusahaan yang mau di take over sama kamu. Terus mau nunggu.
Apa lagi? Kenapa nggak langsung diproses saja biar cepat? Baik Bu Elsa, begini ya, saya jelaskan.
Karena untuk mengakuisisi sebuah perusahaan tidak semudah itu. Semua itu ada prosesnya dan semua itu bertahap. Kita nggak bisa langsung begitu saja mengambil perusahaan ini, Nino. Kita perlu meeting besar dan segala macamnya. Belum lagi kita harus dapat persetujuan RUPS. Dan itu pun masih tahapan awal. Dan rentan waktunya masih sangat panjang. Kamu nggak bisa bantu saya, Jess. Kamu nggak setuju? Atau gimana?
Buktinya mana? Mau bantuin kayak gimana? Kayak begini.
Maaf Elsa, tolong jangan bicara sekeras itu sama Mbak Jessica.
Tolong ya, kamu gak ada urusannya di sini.
Cara saya mendukung kamu bukan.
Dengan seperti ini.
Saya nggak bisa langsung otomatis mengiyakan semua kemauan kamu.
Karena ini perusahaan, semua keputusan itu harus dibicarakan dulu dengan para staff, dengan manajemen kantor. Baru bisa. Jadi kamu tolong ngerti dong, ini sama sekali nggak ada hubungannya dengan persahabatan kita.
Ternyata percuma juga ya saya di sini.
Kamu gak mau bantuin saya dan gak ada harapan juga di sini.
Terima kasih ya.
Elsa, gimana aku harus bersikap dan ngadepin kamu?